Ratusan massa menggelar aksi demo di depan gedung DPRD DKI Jakarta, Kebon Sirih, Jakarta Pusat pada Senin siang.
Massa yang menamakan diri mereka Aliansi Jakarta Bergerak ini menuntut dihentikannya ajang balap mobil listrik atau Formula E di Jakarta.
Selain itu, aksi ini merupakan buntut disahkannya anggaran Pemprov DKI Jakarta terkait penyelenggaraan Formula E oleh DPRD DKI Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Mereka meminta agar Pemprov DKI Jakarta lebih memikirkan kesejahteraan warga DKI Jakarta di masa pandemi COVID-19 dibandingkan menyelenggarakan Formula E. Kami merasa sebagai rakyat.
Sementara di Pandeglang, Banten, puluhan mahasiswa dari Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PMII Pandeglang menggelar aksi demonstrasi di depan gedung DPRD Pandeglang Senin siang.
Aksi demo ini didasari temuan Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK RI terkait anggaran perjalanan dinas sebesar 465 juta rupiah yang dianggap di luar ketentuan.
Tidak hanya itu, temuan BPK lainnya yakni sosialisasi perda inisiatif DPRD dan sosialisasi fungsi DPRD senilai 1,3 miliar rupiah, sepenuhnya kegiatan itu tidak sesuai ketentuan.
Menagih hutang wakil rakyat karena jelas di dalam temuan BPK RI tahun 2020 bahwa wakil rakyat mempunyai hutang sebesar
163 juta.
Indonesia bersumpah.
Tetapi sampai 6 bulan ini baru dibayar 100.900.000. Sudah jelas bahwa ada uang rakyat yang belum dibayarkan oleh wakil.
Aksi yang awalnya berjalan tertib berubah menjadi ricuh saat mahasiswa memaksa masuk ke halaman gedung DPRD Pandeglang.
Dan hingga massa membubarkan diri, tidak ada satupun perwakilan DPRD Pandeglang yang menemui massa aksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.